Dan kami ajak Anda mengikuti pantauan hilal di Sulawesi Selatan.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Ahmad Syamsuddin di kawasan Pantai Galesong, Kabupaten Takalar.
Selamat sore Ahmad, bagaimana pantauan hilal dari tempat Anda melaporkan?
Baik, Rifana, saat ini saya berada di Pantai Galesong, Kabupaten Takalar, Sulawesi Selatan.
Di mana saat ini kantor wilayah Kementerian Agama, kantor wilayah Sulawesi Selatan.
Bersama tim dari BMKG itu melakukan pemantauan hilal atau yang sering disebut sebagai Rukyatul Hilal.
Di mana proses ini dilakukan untuk memastikan atau memantau posisi derajat matahari dan bulan.
Untuk menentukan awal 1 Ramadan 1444.
Nah, di mana saat ini proses pemantauan.
Sebenarnya akan dilakukan selama sekitar 34 menit.
Dan mulai dilakukan di sekitar pukul 18 lewat 12 menit.
Waktu Indonesia Tengah atau waktu setempat.
Di mana proses lag ini untuk mengukur munculnya derajat dari bulan.
Untuk memastikan masuknya bulan suci Ramadan.
Nanti. Nah, derajat ini diperkirakan akan berada pada titik 7 derajat.
Sehingga bisa cukup jelas diamati di posisi horizon di sebelah barat.
Nah, posisi itu meskipun sebenarnya menurut kesepakatan dari ulama se-Asia Tenggara.
Bahwa 3 derajat sebenarnya sudah cukup, tetapi itu akan dipantau selama 34 menit itu.
Nah, sementara saat ini proses pemantauan baru akan dilakukan di pukul 8.
Namun saat ini proses.
Diskusi antara sejumlah badan yang terlibat.
Seperti Kementerian Agama, BMKG, dan sejumlah perwakilan ormas Islam.
Itu sudah mulai dilakukan di kawasan Pantai Galesong ini.
Terima kasih jurnalis, produser lapangan CNN Indonesia.
Ahmad, atas laporan lengkap Anda, selamat bertugas kembali.